Makasih ya udah jenguk papi aku ke sini.
Udah sayang, tante bisa keluar sendiri kok, pintu udah deket banget.
Mendingan kamu sekarang jagain papi.
Assalamualaikum ya, Nak.
Enak ya disuapin sama anak kesayangan.
Mas, aku berangkat ke kantor dulu ya.
Mas harus banyak istirahat.
Kalian datang ke sini mau ketemu sama aku ya?
Oh, Adriana GR banget sih. Siapa
Macan sama Boy ganteng datang ke sini mau ngeliat papinya Reva.
Kalau kamu mah gak usah dijenguk, emang udah sakit sejak lahir.
Aduh, sebenarnya gue males banget kalau Tante Rempong ini jadi akrab banget sama aki-aki tuwir ini.
Jadi gini, Tante.
Mas B itu nggak.
Boy, tante pasti mau ketemu sama papi ya?
Ada kok di dalam.
Ayo langsung masuk aja.
Emang ada orang mau permisi?
Ini rumah gue dan gue gak dihargai yang punya rumah.
Main masuk-masuk aja.
Macan, Boy, gak apa-apa ya aku mau bilang ke papi dulu kalau Macan sama Boy datang.
Tunggu di sini gak apa-apa?
Jangan di sini, macan capek.
Di situ deh kayaknya empuk, cocok kalau di situ.
Apa sih yang nggak boleh buat macan? Tapi Boy di sini aja ya.
Kasian atuh mah.
Bentar ya, Macan. Iya.
Cari yang empuk.
Di sini aja katanya.
Kamu sayang banget sih.
Gimana, Ma? Kita berduaan aja sini.
Duduk. Anggap rumah sendiri.
Pi, itu ada mamanya Boy sama Boy ke sini mau jenguk Papi.
Ya udah, suruh masuk.
Suruh masuk. Yaudah, bentar ya, Pi.
Papi udah rapi.
Pak B, gimana keadaannya? Semakin membaik?
Ya lumayan, alhamdulillah.
Saya mengucapkan terima kasih atas perhatian Boy dan juga Ibu Marisa.
Dan saya minta maaf kalau selama ini saya sudah merepotkan Boy.
Ya sudah kalau gitu caranya.
Silakan kita.
Ingat ya, Mas harus banyak istirahat.
Mas nggak boleh berpikir berlebihan.
Tapi Mama Adriana, kalau misalnya orang sakit, itu wajar dong kalau dia butuh diperhatikan, butuh dijenguk.
Dan itu kan juga bagus untuk psikologis dari pasiennya.
Siapa tahu dengan begitu papi bisa makin cepat sembuh.
Lagian juga papi seneng kan dijenguk kayak gini?
Iya, kalau pasien sih senang aja dijenguk sama orang-orang yang dia sayang.
Senang pastinya, tapi kan kalau dari dokter saraninnya harus banyak istirahat, nggak boleh banyak ngobrol, harus jaga kondisinya.
Ya kan? Ya kan, Mas? Bener kan aku? Dokter bilang kayak gitu kan, Mas?
Aduh, untung aja dokternya kan lagi nggak ada. Jadi ada kelonggaran dikit nggak apa-apa dong.
Iya, tapi harus dipatuhi apa kata dokter, iya kan?
Tapi Pak B nggak ada salahnya juga nasihat dokter tuh kita ikutin biar cepet sehat, ya kan?
Ya betul, betul, betul Bu Marisa. Bu Marisa seorang wanita yang baik karena menyempatkan waktu untuk menjenguk saya. Terima kasih banyak.
Mama Boy ternyata baik juga ya. Sampai mau berkenan untuk menjenguk aku.
Iya dong, kalau kata dokter harus diturutin, maka dari itu jangan terlalu banyak ngobrol, banyak cerita, banyak ngomong. Jadi harus istirahat.
Benar-benar ini orang kelihatan banget ngusir macan.
Hah, kalau papinya Reva nggak lagi sakit, udah macan bales ucapannya. Macan garuk aja deh.
Macan, Macan mau minum apa nggak? Eh, nggak usah, nggak usah repot-repot, cantik.
Macan cuma sebentar aja kok. Iya kan, Boy?
Daripada diusir sama cewek matre ini, mendingan macan pamit aja.
Soalnya masih banyak kerjaan di kantor menumpuk.
Terima kasih banyak.
Om cepet sembuh ya.
Ya, sekali lagi saya mengucapkan terima kasih banyak ya, Boy ya.
Dan juga Bu Marisa atas keberkenanannya menjenguk saya.
Pi, biar Reva anterin Boy sama mamanya ya.
Enggak apa-apa, biar Reva antar. Assalamualaikum.
Aku ke sini. Udah sayang, tante.
Bisa keluar sendiri kok, pintu udah deket.
Mendingan kamu sekarang jagain papi.
Hati-hati ya, Tante.

Aku.

Wah.
waalaikumsalam ya nak

Mondi pasti kalah sama Danda kan?
Gila itu anak. Ayo bubar.
Sekarang saya mau mengasih tahu kamu.
Ilmu memanfaatkan serangan lawan.
Tapi yang praktis.
Nanti kamu bisa aplikasikan di ring.
Kayak gimana tuh, Bah?
Saya juga tidak tahu seperti apa.
Coba kamu sekarang nyerang saya.
Kalau kamu nangkisnya begini.
Kelemahan lawan apa aja.
Habis itu kamu bebas.
Mau melumpuhkan lawan seperti apa.
Kamu mah pikirannya ke mana-mana.
Pasti kangen sama si Bebep.
Kamu teh lalaki.
Bujur nonggeng saeutik.
kuat ya kuda kuda
Lain meong eta.
Ieu mah meong beneran.
Nah, ini teh gerakan ini teh.
Memukul pelipis lawan.
Ini kalau pelipis kena ini.
Jangan kekencangan nanti.
Ini kalau beneran.
Kamu kuda-kuda kucingnya yang benar.
Si mau meong teh.